Ya, ribuan orang memadati Bundaran Hotel Indonesia pada Sabtu malam untuk menyaksikan perayaan malam puncak ulang tahun ke-492 DKI Jakarta.
Malam puncak di Bundaran Hotel Indonesia merupakan salah satu rangkaian acara peringatan Hari Ulang Tahun Jakarta.
Dalam puncak perayaan ini, panggung megah digelar dan dimeriahkan oleh sejumlah musisi.
Sejumlah massa membadati area panggung utama yang berada di depan Plaza Indonesia.
Sementara lainnya terpencar di sekitar Bundaran Hotel Indonesia dan sekitarnya.